Kan saya mau keluar.
Bilang dulu sama mama ya.
Supaya mama tuh gak khawatir untuk nyari kalian.
Rumah sakit ini kan gede sekali.
Masa aku harus keliling sih?
Awas ya kalau ketemu.
Bawa pulang biar nggak berkeliaran lagi.
Itu kan Tiara.
Kayaknya dia sama anak itu deh.
Pantasan Tiara tuh berkeliaran terus di sini.
Anak itu membawa pengaruh buruk sama cucuku.
Gak salah lagi.
Itu pasti Tiara sama anak itu.
Mereka bermain-main di sini.
Mereka pikir di sini tempat bermain apa?
Lihat, Ma, aku buat Tiara cantik.
Iya Tante, aku di sini.
Tante. Tapi Tante.
Sayang, anak mama sayang. Ya ampun sayang. Aduh nak, kamu dari mana aja sih sayang?
Ini tadi mama tuh nyariin kalian loh. Mama pikir kalau misalkan kalian tuh diculik sama orang.
Maafin aku ya, aku sama Tiara habis sarapan di kantin.
Terus aku juga gak tahu kalau mama udah bangun.
Syukurlah kalian datang, jagain mama kalian ya.
Mereka kok cepat sekali hilangnya ya?
Jangan-jangan masuk ke ruang perawatan ini.
Lain kali kalau misalkan kamu keluar, bilang dulu sama mama ya.
Supaya mama tuh gak khawatir untuk nyari kalian.
Ada apa di sini?

kamu sudah hancurkan dia

Lihat apa yang kamu perbuat.
Anak saya. Sekarang ikut saya. Mirsa, dorong kursinya. Mirsa, Ikut saya. Lepas, lepas. Sekarang. Kamu sudah hancurkan dia. Mirsa, cepat bawa ke tempat.
Baiknya ini enak
Ya ampun, Tiara cantik, Tiara manis.
Ini buat ngobatin.
Enggak, Anda mau suntik saya?
Ibu mau cepat sembuh kan?
Ma, obat itu buat bikin mama lebih sehat.
Iya, Tante, gak apa-apa kok.
Tiara manis, Tiara cantik. Gak apa-apa, Tante.

Istirahat. Tapi.
Khawatir, aku sama Tiara cuma main di luar kok.
Kamu gak usah takut ya.
Tapi jangan jauh-jauh ya mainnya.
Ayo anak-anak, kita keluar dulu ya.
Enggak, kamu harus lihat.
Kamu harus lihat bagaimana keadaan anak saya sekarang.
aku mau pergi
Lepas.
ikut saya ke dalam
Lihat apa yang sudah kamu perbuat dan anakmu perbuat.
Aku jadi menderita karena perbuatan kalian berdua.
Dasar gak punya hati.
Lihat keadaan anakku seperti itu.
Tidak ada empatinya sama sekali.
Gak usah mikirin ibu itu.
Nanti ibu sakit.
Sekarang lebih penting lihat kondisi Naila, Bu.
Mereka yang membuat anak saya seperti ini.
Sekarang dia ada di rumah sakit ini.
Pasti dia mau melakukan sesuatu terhadap Naila.
Bu, Ibu nggak usah khawatir, Bu.
Tadi saya dapat laporan.
Kalau Ibu Nella sempat mengamuk lagi.
Karena tidak menemukan anaknya.
Ya, tapi untungnya suster sudah memberikannya obat.
Jadi sekarang Ibu Nila sudah kembali tenang.
Itu ada di sini.
Bu Narsisa Manaila.
Akhirnya Oma ketemuin kamu juga.
Aku dari tadi sendirian kok, Oma.
Mana dia anak penjual gorengan itu?
Aku nggak tahu, Oma.
Dari tadi aku sendirian.
Tadi Oma lihat kamu sama dia.
Kalau mau deketin tempat itu.
Intan pasti ketahuan.
Aku nggak tahu, Oma.
Kita ke ruangan papa aja ya, Oma.
Aku mau lihat keadaannya papa.
Papa udah sadar.
Tadi kamu ke mana sih?
Tadi Tiara habis sarapan, Pa.